Hari keempat pencarian korban longsor di Kampung Gintung, Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat, menyisakan 6 korban yang masih tertimbun longsor.
Petugas gabungan Basarnas BPBD TNI Polri melanjutkan pencarian di Kampung Gintung.
Ada tiga titik yang kini menjadi fokus pencarian tim gabungan.
Hingga hari keempat, baru 4 korban longsor yang ditemukan.
Selain menimbulkan korban jiwa, musibah longsor di Kampung Cigintung mengakibatkan 30 rumah warga tertimbun longsor serta ratusan lainnya terancam ambruk.
Artinya 15 km dari worksheet ataupun area plotting yang sudah kita tentukan.
Area apa namanya titik sektor 3 tadi itu keluar dari tiga sektor ini.
Kemudian kita serahkan ke DVI Polda Jabar untuk proses identifikasi.
Sebelumnya Kepala BNPB Suharyanto meninjau posko pengungsian korban longsor di Kampung Gintung.
BNPB juga menyalurkan bantuan berupa dana siap pakai sebesar 250 juta rupiah dan logistik untuk kebutuhan korban longsor.
BNPB juga akan memberikan bantuan perbaikan atau pembangunan rumah yang akan disesuaikan dengan tingkat kerusakan.
Rumah yang mengalami rusak ringan dan 30 juta rupiah bagi yang rusak berat.
Masih ada waktu 4 hari, kalau golden time-nya 7 hari ya.
Kemudian untuk pengungsi juga kita yakinkan untuk kebutuhan dasarnya terpenuhi.
Dan dari dialog kepada masyarakat, masyarakat ini juga takut ya untuk kembali ke rumah masing-masing.
Ada bencana longsor susulan.
Ini kita upayakan bekerja sama dengan BMKG untuk cuaca, khususnya untuk hujan.
Ini akan kita upayakan untuk dikurangi menggunakan teknologi.
Informasi selengkapnya kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV,
Ahmad Fadlilah di lokasi longsor Kampung Gintung, Desa Cibenda, Bandung Barat, Jawa Barat.
Fadil, masih ada 5 korban lagi.
Ya, Glenis dan saudara, dapat saya laporkan informasi terkini dari proses pencarian korban longsor di Kampung Cigintung, Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor.
Di mana hingga siang ini sekitar pukul jam 11 lebih dari 10 korban longsor yang masih tertimbun di Kampung Cigintung ini baru.
Petugas baru berhasil mengevakuasi 5 jenazah korban.
Di mana penemuan jenazah ini bersama dengan empat jenazah di titik satu.
Memang Glenis, di siang ini proses pencarian korban longsor di Kampung Cigintung ini.
Petugas gabungan pun merubah pola pencarian, di mana pola pencarian itu dilakukan dengan dua pembagian waktu, di mana mulai dari jam 8 hingga jam 12.
Dan kemudian tim kedua akan melanjutkan proses pencarian di sekitar jam 12 hingga pukul 4 atau jam 6 sore.
Sehingga upaya untuk percepatan pencarian korban longsor di Kampung Cigintung ini membuahkan hasil sehingga petugas tinggal mencari 5 korban longsor di Kampung Cigintung ini.